Wakil Ketua Umum Partai Golkar Erwin Aksa meyakini calon Presiden Prabowo Subianto akan memprioritaskan pertemuan dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri jika waktunya tepat.
Hal ini disampaikan Erwin menanggapi wacana pertemuan antara Prabowo dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Erwin menilai Prabowo merupakan sosok yang selalu mau mendengar masukan dari tokoh bangsa, sehingga ketika ada undangannya, Prabowo pasti memprioritaskan bertemu langsung dengan Megawati.
Kalau Pak Prabowo yang saya tahu ya, beliau pasti selalu ingin bertemu dengan tokoh-tokoh bangsa, tokoh-tokoh negara ini.
Dan beliau selalu mendatangi rumah tokoh tersebut, ya, karena pasti beliau ingin mendengarkan, ingin mendapatkan masukan.
Jadi kita lihat aja kalau memang ada undangan atau apa, pasti beliau selalu memprioritaskan waktunya.